Warga desa Baleharjo, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta.
Menolak gedung di wilayah mereka dijadikan tempat karantina dan isolasi pasien COVID-19.
Warga gelisah dengan kebijakan tersebut.
Puluhan warga desa Baleharjo, Kabupaten Gunung Kidul menolak kebijakan pemerintah setempat.
Yang memindahkan tempat karantina pasien COVID-19 dari Rumah Sakit Saptosari.
Ke gedung kesenian di dalam kota Wonosari.
Warga meminta petugas BPBD yang akan menyiapkan tempat isolasi.
Warga bahkan memaksa sejumlah barang seperti kasur yang sudah disiapkan petugas.
Untuk dikembalikan ke Rumah Sakit Saptosari.
Kepala Desa Baleharjo Agus Setiawan mengaku penolakan warga adalah wujud protes.
Karena rencana pemerintah kabupaten ini tidak dikoordinasikan dengan pemerintah desa Baleharjo.
Pasca aksi penolakan warga, Wakil Bupati Gunung Kidul yang dihubungi via telepon mengaku
Pemkab Gunung Kidul berencana akan memindahkan kembali lokasi karantina.
Dan isolasi COVID-19.
Ke Rumah Sakit Saptosari.
Ini saya tidak menerima sosialisasi dan tanya masyarakat kami.
Sudah ada yang menerima sosial itu?
Nah, ini yang jelas ini hari ini harus ada keputusan.
Saya tetap akan menunggu di sini karena ini sudah ada alat-alat yang dimasukkan di sini.
Artinya ada potensi kalau belum ada keputusan pindah dari sini, kami tetap akan menunggu di sini.
Jadi kadang-kadang kami.
Menjadi resah, tidak bisa tidur, kekhawatiran dan sebagainya itu muncul di masyarakat kami.
Itu alasan-alasan yang sebenarnya ditolak oleh masyarakat.